Niatnya Abah bukan untuk jadi popularitas.
Tapi niatnya Abah kerja.
Kerja ini juga lagi kerja.
Udah pokoknya Abah tidak mau.
Abah mesti kerja lagi.
Rio tidak mau lagi mengakui Sensei sebagai gurunya.
Dia telah bergabung dengan gerombolan preman.
Sekarang dia udah kita hajar, Sensei.
Ini biar urusan emak aja.
Lu sono.
Harus telepon bebek Melmel nih.
Akulturasi.
Banyak banget miss call dari Bebe Pianian.
Ada apaan ya?
Bebep ngambek lagi janjian sama gue.
Siapa sih ribut-ribut di rumah orang?
Suaranya kok kayak gue kenal ya?
Kayak suara nyaknya Bebek Piannya.
Kurang ajar.
Bagus lu.
Lah, apa? Lu ngapain ada di sini?
Benjolin pala lu.
Lu kan udah benjolin anak gua.
Sembarangan ngatain ondel-ondel sawah.
Anak lu itu kelakuannya ya.
Masya Allah.
Ya, nganterin anak gua.
Anak lu tuh yang kegatelan.
Deketin anak gue melulu.
Aduh, jangan.
Aduh.
Lah kagak megang-megang anak lu. Gua panggil.
gue pengen hansip nih ya
Ini ibunya siapa sih?
Pergi ke sawah.
Udah pulang di sana.
Mak, mak, mak, mak.
Itu dong, Mama. Jangan.
Taruh di sini, Mak.
Iya, yang kurang ajar. Lu sampai dia begini.
Ajarin ibu lu supaya sopan santun.

pergi ke sawah
udah lo mengin
Malu.
Daripada kita nggak berhasil misahin orang tua kita.
Mending kita pacaran aja di sini.
Bebek, kamu bisa aja sih.
Aku kangen tau sama kamu.
Aku juga kangen, Bebep, sama kamu.
Eh, kita jalan-jalan aja naik motor.
Gua lihat tuh. Itu ngapain?
Sih lu?
Injak ah.
Aduh.
Umi bawa toa masjid pulang deh.
Berisik tau, malu sama tetangga.
Lu
Bagus.
kalau gitu bagus
Mama kagak setuju kalau lu macarin si anaknya cocor bebek itu.
Ngapain sih lu deketin dia mulu?
Kagak ada gunanya.
Mendingan lu kalau cari calon bini yang cakep tuh.
Yang bisa ngurus rumah.
Jangan yang begituan.
Orang. Bagaimana? Ini anak kagak ngerti.
Kagak bener lu jadi orang.
Berhenti di sini sih?
Kan rumah kita masih jauh.
Si Rosinya aus lagi, Mak.
Ya ampun, Sia.
Kita berdua mak.
Tau gitu mah.
Mak lu suruh dorong.
Orang-orang pada ngeliatin dah.
Dia berat banget ya.
Puyeng dah.
Kapan lu baiknya sih ya?
Nu mana nu motor?
Wah, beres atuh eta mah.
Atuh lah.
Urus-urus kerjaan, Neng.
Tadi si Boy.
Minta nomor telepon Abah sama Neng.
Katanya sih mamanya lagi butuh.
Bercanda si Neng mah.
Pasti terkenal, Bah.
Ah, tidak, tidak, tidak.
Abah tidak mau.
Ih, si Abah mah kenapa gak mau, Bah?
Jadi bintang iklan itu bayarannya mahal, Bah.
Sudah banyak uang.
Foto Abah saya di poster.
Di Bandung, Bah.
Pasti luar biasa, Bah.
Apalagi nanti teh abah teh masuk TV.
Tah, kieu tah.
Nu terpenting mah ya.
Pasti takut sama Abah.
Saya tidak mau ditakuti, Dung.
Nanti nggak ada yang mau dekat sama Abah.
Pada males dong deket-deket sama Abah.
Om Dudung salah ngomong, Bah.
Abah gak akan ditakuti, Abah.
Kalau misalkan Abah jadi bintang iklan.
Yang ada Abah itu bakal dikenal banyak orang.
Terus Abah bakal banyak yang suka.
Banyak yang ngefans sama Abah.
Abah tidak butuh terkenal, Neng.
Popularitas itu datang sendiri ke kita.
Karena kemampuan kita.
Bukan karena yang lain.
Ya banyak, Neng.
Orang menghalalkan segala cara.
Untuk menjadi populer.
Neng kan popularitasnya juga karena prestasi Neng di sirkuit.
Jadi Neng terkenal.
Itu namanya prestasi, Neng.
Tapi kalau yang tidak halal gitu.
Aduh, neng lebar, bro.
Yaudah gini aja.
Niatnya Abah bukan untuk jadi popularitas.
Tapi niatnya Abah kerja.
Ya, mau mau.
Kerja ini juga lagi kerja, Neng.
Udah pokoknya Abah tidak mau.
Abah mesti kerja lagi.
Rio tidak mau lagi mengakui Sensei sebagai gurunya.
Dia telah bergabung dengan gerombolan preman.
Sekarang dia udah kita hajar, Sensei.